Brigadir NP dijatuhkan sanksi berat akibat perbuatannya yang membanting mahasiswa.
Saat unjuk rasa hari ulang tahun Kabupaten Tangerang beberapa hari lalu.
Keputusan ini tertuang dalam sidang kode etik nomor 2 tahun 2017.
Tentang peraturan disiplin anggota Polri.
Sidang yang dipimpin oleh Kapolresta Tangerang bersama Kabid Propam Polda Banten tersebut.
Disaksikan langsung oleh korban bernama Faris dan tiga rekannya.
Brigadir NP divonis sanksi demosi atau tidak ada penugasan selama masa hukuman.
Dan hukuman penjara di ruangan khusus bidang Propam selama 21 hari.
Serta penundaan kenaikan pangkat.
Melakukan pelanggaran aturan disiplin anggota Polri. Dia benar secara fakta melakukan pelanggaran aturan disiplin. Kemudian, sesuai dengan yang kami sampaikan di atas, NP diberikan sanksi terberat secara berlapis. Ini adalah akibat dari pemasangan persangkaan yang juga berlapis terhadap terduga pelanggar.
Apa saja? Mulai dari penahanan di tempat khusus selama 21 hari.
Persidangan. Putusan ini dibuat dengan atensi Kapolda Banten dalam menangani anggotanya yang melanggar aturan.
Akselerasi oknum sebagai korban sangat bersyukur.
Atas tindakan dari kepolisian yang telah bersifat responsif.
Tegas, efektif, dan juga cepat dalam menyelesaikan proses yang memang sedang saya alami.
Saya berharap insiden yang saya alami menjadi insiden terakhir.
Yang dilakukan oleh aparat kepolisian terhadap semua pengunjuk rasa.
Baik di daerah Banten maupun di seluruh Indonesia.
Perlu juga kami informasikan. Pihak.
Kepolisian menyatakan bahwa tindakan yang dilakukan Brigadir NP tidak sesuai prosedur, eksesi.
Yang dapat menimbulkan korban dan menjatuhkan nama baik Polri.
Adi Mazda, Serang, Banten.